Ian, lo kenapa nangis? Ian dipukulin sama Bu Marjono pakai remote TV.
Hah? Lu dipukul pakai remote TV? Iya. Ibu. Ibu pukul anak ayah? Sampean itu anak saya menuduh ya.
Anak sampean ini yang bikin gara-gara. Coba lihat, lihat. Ini remote hancur lebur seperti hancurnya hati saya. Coba.
Nonton TV di rumah saya kok seperti TV-nya itu punya dewe. Hah? Padahal TV itu ya punya.
Maaf Pak Jamil, soalnya perkutut my husband itu udah dibawa ke liang kubur 3 tahun yang lalu. Jadi.
Saya forget juga sih. Ya maklumlah, Wan Jamil.
Saya kalau malam-malam itu suka lonely, suka kesepian karena nggak ada lagi perkucut-perkucut.
Itu. Aduh, kasihan. Assalamualaikum. Iya. Oh iya, kalau cerita soal perkiut-kiut, gimana kalau
Diterusin lain kali aja. Bukan, bukan. Soalnya ada klien saya biasa mau talking-talking about.
Business, about money. Iya dong. Oh ya Wan Jamil, jangan lupa ya sama bisnis kambing kita.
Waduh, ente memang perempuan perkasa. Ana salut. Sebetulnya ana mau ngomong banyak sama ente.
Tapi lain waktu deh. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam, bye.
Sehat. Eh, lu punya eyes itu buta ya? Mami itu sehat, makanya Mami ada di rumah. Kalau sakit ya di rumah.
Sakit. Ya namanya juga in the name of the life. Mami itu harus selalu sehat karena mami itu.
Banting tulang kerja keras cari uang. Namanya juga janda, widow. Gak mungkin dong mami tuh.
Hang on sama orang lain, harus berdiri sendiri. Dan gak mungkin juga mami itu mengharapkan sama
Anak mami yang sweetie-sweetie itu. Dua, akan membutuhkan beberapa papan ski, gundukan salju agar
Bisa masuk ke dalam sini. Aku sudah siap memasangnya. Kalian para wanita sudah siap? Sangat siap. Mengingat
Betapa hebatnya jebakan ini. Apa yang harus kalian lakukan? Usahakan hantu mengejarmu melalui jalan ini. Serahkan padaku, Shaggy dan Scooby untuk Nduk.
Kamu ini tante perhatiin.
Dia pasti datang. Joko tiap hari nonton TV gitu loh. Suami kita memegang bukti ini. Apa kamu ini nggak disayang sama ibu kamu? Ayo.
Apa kamu ini nggak sekolah? Soalnya saya lagi nggak boleh sama ibu. Loh, ono apa iki? Ada apa? Kok ibu kamu nggak nyuruh
Kamu sekolah gitu? Setahu Tante, pemerintah itu mewajibkan anak-anak itu sekolah 9 bulan lamanya. Oh, salah, 9.
Tahun maksud Tante? Soalnya saya belum bayar SPP 2 bulan. Aduh, kamu ini masih kecil.
Mesake yo. Maksud tante tuh kasihan deh.
Tapi tantemu gak peduli. Yang penting tante harus nonton infotainment yang ada judulnya. Ucapan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Tarakan itu.
DNA, gosip-gosip DNA. Tante, yang kan lagi seru, Tante. Aduh, kamu ini gimana sih? Tapi kan lagi seru. Aduh, seru-seru apa
Aduh, ini kan loh.
Tidak.
Siapa sih yang punya TV kok?
Galakan kamu sih.
Mami tuh bener-bener gak habis pikir.
Cuma mau bikin menderita.
Tidak memberikan nafkah lahir dan batin.
Eits, salah Mi.
Kalau nafkah lahir.
Saya emang agak keteteran dikit.
Tapi masalah batin.
Lu jangan berani talking kurang ajar ya sama Mami.
Namanya laki-laki sama yang begituan tuh doyan.
Soalnya no money, nggak pakai modal.
Jadi Mami suruh saya ke sini untuk dimarahin aja.
Kalau Mami nggak remember sama anak Mami dan cucu.
EGP, emang gue pikirin.
Mami itu cuma minta pertanggungjawaban.
Lu sebagai husband.
memangnya anak bini lo tuh mau dikasih makan apa
Cari duit yang bener dong.
Kalau saya udah dapat kerjaan.
Saya janji kok saya akan nyicil utang saya sama Mami.
Saya ke sini nih, Mi.
Saya benar-benar kepepet banget.
Ih, Mami tuh udah
Sering dengan kata kepepet, kepepet.
Awal bulan kepepet.
Akhir bulan kepepet.
Lama-lama lu mepet jadi babi ngepet. Iya.
Ya, maafin saya, Mi.
Saya emang belum.
Pantes jadi mantu mami yang bisa mami banggain.
Tapi gimana pun juga saya usaha kok, Mi.
Nggak diam aja.
Usaha, usaha apa udah 10 tahun?
Kagak ada hasilnya.
Kenapa Mami panggil lu ke sini?
Mami tuh mau talking talking sama kamu.
Karena Mami mau buat kesepakatan.
Kesepakatan apa, Mi?
Ini uang terakhir yang Mami mau kasih sama you.
Dan you harus working, working, and kerja and kerja keras.
Banting tulang, harus dapat uang.
Jadi setiap akhir bulan atau awal bulan.
You nggak kepepet. You punya uang.
Kalau you sampai nggak bisa kerja dan nggak dapat uang,
Nesi harus kembali ke rumah ini.
Lu harus bercerai.
Dia pikir TV ini punya nenek moyangnya apa? Salah satunya terlihat dari
Memes dengan busana bergaya. Anak kurang ajar.
Orang Ian mau nonton film kartun kesukaan Ian.
Kok seenaknya? Ih. Dia datang.
Saya yang mau ganti infotainment.
Jus papan atas Indonesia Raya.
rebut sampai rusak begini
Ini semua gara-gara kamu.
Sampai remote-nya hancur lebur begini.
Nanti disangkain Sanaya ini menganiaya kamu.
Yang salah kok aku nanti yang kena getahnya. Hei.
Ian dipukulin sama Bu Marjono pakai remote TV.
Hah? Lo dipukul pakai remote TV?
Ibu pukul anak ayah.
Sampean itu enak saya menuduh ya.
Anak sampean ini yang bikin gara-gara.
Lihat, ini remote hancur lebur seperti hancurnya hati saya.
Nonton TV di rumah saya kok seperti TV-nya itu punya dewe.
Padahal TV itu ya punya saya.
Saya yang lebih punya hak nonton TV di rumah saya.
Aduh, Ian, lo tuh.
Bener banget sih. Kenapa lu rusakin remote Ibu Burjono?
Kok malah Ian yang disalahin?
Kan ibu sendiri yang jual TV.
Namanya juga anak-anak.
Emang suka bandel.
Ini bagaimana dengan remote saya yang sudah hancur lebur ini bagaimana?
Pokoknya ya, 1 kali 24 jam sama dengan berapa?
Ya, itu dia.
1 kali 24 jam kalau tidak diganti, lihat saja.
Atau bayar.
Ayah aja yang benerin.
Pokoknya remote itu harus dibalik.
Aku punya akal yang brilian ini.
Pakistan, India.
Semuanya. Lulu.
Ahmad.
Ana punya nama bukan orang Arab.
Orang tua Anda kasih fitrah buat kepala anak itu.